Kami butuh dana buat pembangunan panti asuhan, Pak.
Berapa dana yang diperlukan?
Sebenarnya dana yang diperlukan sangat banyak, Pak.
Tapi berapapun yang Bapak sumbangkan pada kami,
Atas nama Mirna, pemilik tanah wakaf.
Kami ucapkan banyak-banyak terima kasih, Pak.
Saya akan sumbangkan 100 juta.
Jadi ibu kamu akan mewakafkan tanahnya.
Untuk membangun panti asuhan di kampung ini.
Saya akan siap membantu.
Iya, Pak Ustadz.
Nanti sekalian kita panggil semua warga.
Alhamdulillah, insya Allah.
Bapak-bapak, ibu-ibu, kami ikhlas.
Kami wakafkan tanah almarhum suami saya.
Untuk pendirian panti asuhan.
Dan anak-anak yatim piatu.
Melihat kondisi kepala desa kita.
Rasanya tidak mungkin untuk kita minta bantuan.
kita mulai galang dana

Lebih baik kita mandiri, Ustaz.
Betul, Pak Ustadz.
Dan saya akan bantu mencari donasi.
Kalau begitu saya bikin proposalnya.
Dan saya minta tolong kepada Ustadz.
Dan warga semuanya yang di sini.
Tolong disebarkan.
Yang sabar ya.
Kita sudah tidak punya lagi panti asuhan.
Tapi insya Allah.
Kita akan segera membangun panti asuhan yang baru.
Kita akan belajar di sini dulu.
Kak Mirna, terima kasih ya.
Sudah mengizinkan kami tinggal di sini.
Sudah merepotkan Kak Mirna dan Nenek.
Kak Mirna dan Nenek.
Kok kalian ada di sini?
Kita gelar tikarnya.
Dan langsung kita belajar.
Kebetulan ini proposal untuk pembangunan panti asuhan, Pak.
Dari Ibu Mirna.
Saya akan sumbang 2 juta.
Semoga rezeki Bapak berlimpah.
kalau gitu kami pamit dulu
Kepada yang terhormat.
Bapak atau ibu donatur.
Dengan ini kami akan membangun.
Bangun panti asuhan.
Semua pada takut.
Dan tidak ada yang mau beli tanah itu.
Sudah bukan rahasia lagi.
Kalau tanah itu pernah diwakafkan.
Dan pernah didirikan panti asuhan.
Aku butuh uang.
Aku mesti kembalikan uang desa yang aku pakai.
Kita usaha terus, Pak.
Mirna terus mengedarkan proposal pembangunan panti asuhan.
Dan banyak yang nyumbang, Pak.
Parkiran udah banyak yang dibeli.
Untuk persiapan pembangunan.
Jadi Mirna sebar proposal.
Aku dapat ide.
Kamu ikut ambil bagian di proposal itu.
Kamu ikut sebarkan.
Bagi ke pos-pos besar.
Nanti aku kasih alamatnya.
Aku kades di sini.
Nanti hasil kita bagi dua.
Saya permisi dulu, Pak.
Alhamdulillah, Pak Ustadz.
Kita sudah dapat bantuan materialnya.
Udah banyak banget.
Dan sekarang kita tinggal nunggu.
Cari dana untuk biaya tukangnya.
Dan sebentar lagi.
Anak-anak akan dapat tempat tinggal yang layak.
Semua sudah menyebarkan proposal lagi.
Insya Allah kita akan mendapatkan dana.
Dan segera bisa membangun panti asuhan kita.
Buat pembangunan panti asuhan, Pak. Berapa dana yang diperlukan? Sebenarnya dana yang diperlukan sangat
Ini hasil kita hari ini, Pak.
Jangan sampai ada orang yang tahu.
Proposal pembangunan panti asuhan Mirna.
Kapan itu diberikan, Pak?
Ada seorang laki-laki datang ke saya mengataskan nama kamu.
Makanya saya datang ke sini untuk mempertanyakan.
Sudah sampai mana pembangunan panti asuhan itu?
Demi Allah, Pak.
Kami tidak pernah menerima dana segitu besarnya.
Masa kamu nggak tahu?
Jangan begitu dong.
Kalau begitu permasalahan ini, ayo kita selesaikan di depan Pak Kades.
Sudahlah, kamu ngaku aja.
Kamu gunakan untuk apa uang itu?
Demi Allah, Pak.
Saya nggak terima uang sebanyak itu.
Kalau nggak kita bisa polisikan.
Pak.
Ini pasti ada orang yang memanfaatkan proposal saya, Pak.
Untuk kebutuhan pribadi.
Kita akan bawa kamu ke kantor polisi.
Saya betul-betul malu punya warga seperti kamu.
Ini fitnah buat saya, Pak.
Demi Allah, Pak, saya nggak ngelakuin ini, Pak. Ini.
Ini fitnah, Pak.
Ini dendamku padamu.
Kamu pernah menolak cintaku.
Dan ini akibat yang harus kamu terima.
Semoga orang yang fitnah kamu itu akan Allah balas.
Iya, yang sabar ya, Mbak.
Kalau Mbak nggak merasa bersalah, pasti akan ada jalan keluar dari sini.
Nek, kapan ibu keluar dari penjara, Nek?
Insya Allah segera, Nak.
Ibumu tidak bersalah.
Kok ada orang jahat yang sama ibu, Nek?
Tapi kan ibu orang baik, Nek.
Orang jahat itu banyak.
Orang baik juga banyak.
Ini ujian buat kita.
Semoga ibumu sabar dan tawakal.
Siapa ya orang yang tega memfitnah Mirna?
Itu sih salah Mirna.
Mas itu gimana sih?
Mas, Mas terlalu cepat menuduh orang, Mas.
Mas sebagai kepala desa harusnya Mas bisa lebih bijaksana.
jangan langsung langsung masukin orang ke penjara gitu aja mas
Mas.
Kenapa sih kamu selalu bela-belain Mirna?
Mas, sekarang saya tanya balik sama Mas ya.
Kenapa Mas selalu menyalahkan Mirna?
Aku udah tahu semuanya, Mas.
Karena cinta Mas ditolak kan sama Mirna?
Aku tahu semuanya kalau Mas itu pernah melamar Mila dan Mas ditolak sama dia.
Mirna itu janda baik dan soleha, Mas.
Iya kan, semuanya kayak gitu.
Sembarangan kamu! Sini kamu! Aku udah mulai hilang.
Sabaran sama kamu.
Tahu diri. Sini ikut saya. Ikut.
istri tak tahu diri
Ampunilah dosa orang yang sudah menzolimi hamba, ya Allah.
Berikanlah dia peringatan ya Allah.
Berikan hamba kekuatan ya Allah.
Lindungilah hamba dan keluarga hamba, ya Allah.
Berikan hamba kekuatan ya Allah.
Jagalah hamba ya Allah.
Hanya kepadamu hamba memohon ya Allah.